Minyak goreng merupakan bahan penting dalam sebagian besar hidangan sehari-hari.
Kelangkaan dan tingginya harga minyak goreng menjadi beban tersendiri bagi masyarakat.
Pekan ini, minyak goreng masih sulit ditemukan di berbagai daerah di tanah air.
Sebagian orang menghemat minyak goreng dengan memakainya berulang kali.
Sangat susah mencarinya. Sampai kemarin saya beli dengan harga itu 28.000.
1 liter. Jadi ya sekarang ini menghemat sama sekali, benar, benar, benar.
Kalau minyak itu kan sekarang udah naik harganya ya.
Jadi mendingan kalau buat saya, kalau masih bisa dipakai ya bisa dipakai lagi buat kembali lagi.
Cuman kalau misalkannya udah nggak bisa dipakai, ya udah mendingan saya buang.
Febi Ramadan, seorang juru masak atau chef di Kota Tangerang, Banten memberikan tips untuk menghemat penggunaan minyak goreng.
Agar dapat kembali digunakan, Chef Feby mengatakan minyak goreng harus disaring terlebih dahulu sebelum disimpan.
Satu, hanya dengan saringan yang agak halus.
Kedua, kita menggunakan tisu. Tisu apa pun bisa kita gunakan atau dengan kain.
Kasa gitu.
Yang kedua, dengan saringan yang agak kasar.
Yang keempat.
Adalah mangkok dan wadah minyaknya.
Satu adalah dengan suhu minyak yang sudah turun kurang lebih 60 sampai 40 derajat, baru kita bisa saring.
Jangan langsung dari panas kita langsung saring, karena itu akan merusak si minyaknya juga.
Menurut Chef Febby, mengurangi kadar air pada makanan yang hendak digoreng akan membuat minyak goreng lebih awet saat disimpan.
Selain itu, menggunakan penggorengan dengan permukaan datar.
Dapat mengurangi jumlah minyak yang digunakan.
Jadi tips yang paling sangat baik adalah dari suhu minyaknya itu sendiri.
Makanya kalau ibu-ibu lebih sering memasak tapi lupa dengan suhunya, itu yang harus diperhatikan.
Karena yang membuat minyak cepat kotor adalah suhunya tinggi, makanan jadi cepat gosong tapi tidak crispy.
Jadi ini di suhu 120 sampai 130 kita gunakan.
Tetapi, apakah penggunaan minyak goreng secara berulang baik bagi kesehatan?
Dokter spesialis gizi klinik Sindiawati Josito mengatakan minyak goreng bisa digunakan sampai 2 kali.
Lebih dari itu, ia tidak menyarankan.
Resiko penambahan jumlah lemak jenuh dalam minyak dari penggorengan makanan sebelumnya akan semakin tinggi.
Dampaknya tidak baik bagi kesehatan.
jika ingin menggunakan minyak goreng yang lebih besar
Dipakai, perhatikan jenis makanan yang dimasak sebelumnya.
Untuk menjaga kesehatan, Dr. Sindiawati menyarankan mengolah makanan dengan cara-cara selain digoreng.
Kenapa tidak kita rubah aja ke arah cara makan kita ke arah yang tumis?
Tumis, pepes, rebus, steam, panggang, makanan Indonesia tuh banyak banget.
Yang bentuknya seperti itu.
Selain pola hidup kita kita rubah, kita akan dapat bonus lebih sehat.
Jadi masalah minyak mahal juga.
Tidak terlalu masalah buat kita karena pola makan kita sudah berubah. Bram Sinulingga, Jimmy Chandra, Jakarta.